Video seorang petugas PLN yang sedang memungut uang yang berceceran di lantai.
Sambil dimaki-maki oleh seorang emak-emak viral di media sosial.
Dalam unggahan video, diketahui petugas PLN tersebut memungut uang yang dilemparkan oknum emak-emak.
Yang kesal karena ditagih untuk membayarkan tunggakan tagihan listriknya.
Bukannya malu dengan perlakuan yang kurang sopan terhadap petugas.
Wanita itu justru menantang perekam video dengan ikut merekam kejadian tersebut.
Dan mengultimatum akan membuat video tersebut menjadi viral.
Belum diketahui identitas wanita ini, namun berdasarkan video yang diunggah @undercover.id tersebut.
Kejadian diketahui terjadi di Makassar, Sulawesi Selatan.